Selain pansus angket KPK, DPR juga membentuk pansus RUU Pemilu yang masih berpolemik dalam beberapa isu krusial.
Rapat pansus pemilu sepakat untuk dilanjutkan pada Senin depan.
Pansus sepakat memperpanjang waktu lobi antar fraksi hingga ditentukan titik temu terkait isu krusial.
Mendagri Cahyokumolo berpendapat waktu lobi ini sebagai bentuk pengamalan musyawarah mufakat.
Lobi-lobi lintas fraksi tadi menyepakati untuk jam 10 paginya laporan dari masing-masing fraksi berkenaan dengan hasil lobi terakhir.
Hasil lobby terakhir berkenaan dengan tiga hal.
Pertama, apakah ada paket yang disepakati bersama sebagai sebuah hasil musyawarah mufakat lintas fraksi?
Kalau ada, itu yang kita ketok, itu yang kita anggap sebagai hasil dari pansus.
Kalau misalnya tidak ada paketnya yang satu paket hasil musyawarah mufakat.
Maka kita akan merekap paket, berapa paket yang akan kita lempar ke paripurna.
Pansus yang mempunyai komitmen untuk memutuskan permasalahan.
Poin ini dengan musyawarah mufakat.
Maka pemerintah dan seluruh anggota pansus sepakat untuk menambah hari lobi.
Baik lobby antar pimpinan fraksi.
Lobby antar pimpinan partai politik.
Lobby antar ketua umum ketua umum.
Karena ini menyangkut strategi partai.
Menyangkut konsistensi partai.